Belakangan, wajah pemberitaan kita tidak pernah sepi dari kabar-kabar ini. Pandemi tidak hanya
Memicu krisis kesehatan, tapi juga ambruknya sektor ekonomi. Tekanan sosial dan ekonomi yang menimpa
Para pencari nafkah pada gilirannya menjadi pemicu meningkatnya kasus kekerasan pada anak. Berbagai
Jenis kekerasan yang terjadi antara lain kekerasan fisik, psikis, seksual, dan penelantaran.
Faktor-faktor yang mempengaruhi bisa memang edukasi orang tua ya, dipicu lagi kalau dalam
Kondisi tertekan, stres, dan tentunya di dalam masa pandemi ini lebih lagi tingginya stresnya.
Karena banyak orang tua terutama dari kelompok ekonomi berpendapatan rendah ya, itu memang.
stresnya lebih tinggi karena serba kesulitan secara ekonomi dan juga karena keadaan keadaan
Secara ekonomi. Nah, ini biasanya karena tidak sabaran, karena stres, dengan mudahnya anaknya.
Itu menjadi sasaran. Kedua, pada masa pandemi ini juga kan anak-anak dan orang tua ya semua berkumpul.
Di rumah karena policy work from home, school from home, dan ini bisa menimbulkan kejenuhan.
Survei KPAI sepanjang 2020 mencatat anak-anak dari 29,4 juta keluarga yang terkena dampak pemutusan hubungan kerja.
Ataupun pengurangan jam kerja karena pandemi sudah atau berpotensi mengalami kekerasan fisik.
Data KPAI menyebut 23% anak pernah dicubit, 10% mengalami pemukulan, dan 9% di antaranya dijewer oleh orang tua.
Laporan sejumlah lembaga juga menguak fakta lain yang tidak kalah menyesakan.
Kekerasan seksual menjadi kasus kekerasan yang paling sering terjadi pada anak.
Dari 2019 misalnya 11.057 kasus kekerasan dengan anak korban kekerasan seksual itu 6.000.
Di 2020 misalnya, dari 11.278 kasus itu ada 6.980 anak.
Di 2021 sampai September misalnya.
Kasus kekerasan, 4.754 di antaranya adalah korban kekerasan seksual.
Komnas Perlindungan Anak pun mencatat fenomena yang sama.
Antara Maret 2020 hingga Juli 2021, dari 2.726 kasus kekerasan yang dilaporkan, 52% di antaranya adalah kasus kekerasan seksual.
Isu ini pun mendapat.
Perhatian serius dari Presiden Joko Widodo.
Pemerintah melalui Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak mengaku terus berupaya keras menekan potensi kekerasan pada anak dengan sejumlah instrumen kebijakan.
PP 70 2020, kemudian di 2021 Pak Presiden juga mengeluarkan peraturan pemerintah terkait dengan perlindungan khusus bagi anak gitu ya.
Di situ upaya-upaya setiap detail.
Terkait dengan perlindungan khusus anak yang memerlukan perlindungan khusus, termasuk korban kejahatan seksual itu.
Kementerian lembaganya yang melakukan siapa, misalnya pemerintah pusat, pemerintah provinsi, dan pemerintah kabupaten kota melakukan sinergi bersama.
Termasuk juga melalui berbagai macam sinergi dengan kementerian lembaga lain.
Misalnya melalui kerjasama kerjasama.
Untuk membangun model desa ramah perempuan dan peduli anak di tingkat desa.
Kekerasan sekecil apa pun terhadap kelompok rentan seperti anak jelas tidak bisa ditoleransi.
Pembiaran atas eksploitasi relasi kuasa ini jelas bisa berdampak buruk terhadap kondisi anak di masa mendatang.
Jangka pendeknya tentu dampak selain dampak fisik, ada dampak psikis kan.
Anak itu mungkin mengalami depresi atau dia mungkin jadi gampang tersinggung.
Tersinggung ya, atau jadi menyendiri dan sebagainya.
Dan ini tentu mempengaruhi tumbuh kembang dia, termasuk juga kemampuan dia belajar. Nah,
Tapi tidak juga tertutup kemungkinan dan banyak juga memang studi menunjukkan pelaku kekerasan terhadap anak atau terhadap perempuan itu adalah sebagian memang pernah mengalami kekerasan juga.
Di tengah kondisi dunia yang serba tidak pasti,
Isu kekerasan terhadap anak adalah pekerjaan rumah yang berat.
Kerja bersama pemerintah dan seluruh elemen masyarakat untuk mendeteksi dan responsif terhadap problem sosial ini mutlak dibutuhkan untuk melindungi 84,4 juta anak Indonesia.
Karena melindungi dan menjaga hak-hak mereka berarti menjaga masa depan.
Miladia Rahma, Akun Coro, Jakarta.